emang belum dateng
Aku
Ya udah kalau gitu kita ngelayat sekarang.
Kenapa Bu Aminah?
Boleh saya pinjam HP?
Oh iya, tentu boleh, Bu.
Boleh, boleh, boleh.
Masa berita orang meninggal dipecandain?
Lo dapat berita dari siapa?
Langsung dari rumah Bang Muhyiddin.
Tadi ayah ke sono, si Jono bilang koit.
Aye konfirmasi dulu.
Bener apa enggak?
Lu kalau ada berita orang meninggal,
Lapor dulu ke gue.
Ayah udah sesuai SOP.
Tadi ayah ke rumah abang.
Yang boleh ngumumin berita orang meninggal.
Mudah-mudahan meninggal beneran.
Ya, kita udah deket kok.
Udah, kita langsung pulang ya.
Berantemnya udah selesai.
Ada yang meninggal.
Kak, siapa kak?
Bapak, Bapak Muhyiddin.
Nyanoit yang meninggal.
Iya beneran, udah jalan yuk.
Beberapa saat lagi.
Mama. Ma.
Ibu, saya ke sana duluan ya.
Salah pengertian, cantik.
Alhamdulillah ndak apa-apa.
Salah pengertian gimana?
Mama percaya sama Akang kan?
Bang Muhyiddin nuduh Akang.
Ini pasti Nuni yang ngaku-ngaku nih, Kang.
Emang ya dasar ya si Nuni itu masih cinta sama Akang.
Ini beritanya pasti udah nyebar.
Jangan sampai didengar dari orang lain.
Sendiri.
Beritanya pasti udah nyebar.
Jangan sampai dia tahu dari orang lain.
Lagi bangun, Bu. Bu.
Saya mau cari Mamat dulu.
Jangan, gak boleh pergi.
Jangan tinggalin Selvi.
Selby takut sendirian.
Ini gimana sih gak bangun?
Saya mau cari Mamat dulu.
Ih, dibilangin jangan, Selby takut sendirian.
Yan.
Jangan pikirin bapak dulu.
Ini jenazahnya kenapa dibiarin begini?
Kenapa nggak ditutupin?
Sabar ya.
Belum datang?
Mama ke mana sih, Kak?